Gue ingetin aja ya.
Azab Allah ini bisa jadi juga ke lu, Tar.
Kita pan ke mana-mana bareng.
Meres orang bareng.
Nyatut duit listrik juga bareng.
Nyatut duit sampah bareng.
Nyebarin fitnah juga bareng.
Maksudnya ini apa sih?
Sekarang nih, siap-siap aja lo.
Kalau ane sampai kena musibah.
Eh, Mal, aneh punya ide nih, Mal.
Apa dia ngasih?
Namanya juga ikhtiar.
Kan waktu itu dia ikut-ikutan doang.
bener juga ya
Nggak perlu dibantuin.
Insya Allah, Cing, saya bisa sendiri kok.
Gimana kabarnya si Kardun tuh?
Duit 10 juta itu hak lo, Lam.
Iya, Sulam juga berpikiran kayak begitu, Cing.
Ya bukannya sulam sakit hati atau apa ya.
Nipu kita semua itu yang Sulam gak suka.
Kalau begitu kita harus nunggu si Robi nih.
Pan si Robi yang ngebayarin duit itu.
Iya, cuma Sulam udah kasih dua pilihan.
Buat dia nih, buat Bang Kardun.
Dua pilihan bagaimana maksud lo?
Ya pilihan pertama.
Apa Bang Kardun mau dilaporin polisi?
Karena tindakan pemerasan dan penipuan duit 10 juta.
Atau dia ikut jadi sukarelawan.
Pesantren kilat ini.
Nah, kalau dia ikut jadi sukarelawan.
Di pesantren kilat ini selama sebulan.
Ya mudah-mudahan dah.
Ada pencerahan, dia sadar dikit.
Ide cemerlang tuh, Lam.
Ya mudah mudahan berhasil lah ya.
Ini mau nanya, rumah Nanya ada di mari nggak ya?
Rumana ada di dalam.
Masuk aja ya.
Nggak apa-apa, Robi nggak ada kok.
Kalau mak sih nyaranin ya.
Rumana supaya sholat istikharah.
Minta tunjukkan sama Allah siapa jodohnya.
Siapa tahu Allah menunjukkan jodohnya tuh si Robi.
Masih mengharapin gitu.
Supaya ntar lo jadi mantu.
Kan jadi mantu emak kan?
Rum pasti akan ikutin saran emak.
Saya jadi ganggu.
Ada apa nih?
Wah, gimana nih Ma Haji persiapan buat pesantren kilatnya?
Apa udah beres semuanya?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Udah lancar.
Ada apa rupanya?
Syukur kalau gitu.
Kalau emak gak keberatan.
Sebenarnya saya ingin menanggung.
Sebagian biaya konsumsi.
Untuk pesantren kilat nanti.
Saya ingin terlibat dalam urusan pesantren kilat ini, Ma.
Ya kalau memang ikhlas, nggak keberatan.
Kebetulan ada Rumana di sini.
Ini Umi bawain sisa kue kering pesenannya.
Jadi udah lengkap ya.
Jadi semuanya berapa, Umi?
Biar Rum, abang aja yang bayar ya.
Nggak usah, Rum juga bisa bayar sendiri kok, Bang. Makasih ya, Umi. Ini orang.
Keras juga ya.
Nyari perhatiannya.
Ke Rumana.
Silahkan duduk.
Kalau pesen.
Bang Rahmadi masih di
Pokoknya buat Bang.
Ramadi pasti.
Lebaran udah jadi.
Iya Umi, gak apa-apa.

Kokom udah buru-buru, gemboknya nih yang susah. Lo yang bego, bukan.
Mbok yang salah. Udah deh kita.
Jalan duluan dah. Jangan, Mi. Umi kagak boleh.
Gimana? Abah.
Total biaya semua 3.800.000.
Ribu rupiah, Pak. Aduh, besar sekali, Sus. Mahal amat.
Tidak, Pak. Saya sudah cek.
Itu semua termasuk biaya rawat inap dan obat-obatan.
Bapak bisa cek sendiri jika belum yakin.
Kagak dapat diskon, suster?
Maaf, Pak, itu semua sudah sesuai biaya standar rumah sakit ini.
Emangnya barang obralan dapet diskon mal.
Yaudah deh, suster. Saya cari uangnya dulu ya.
Dari mana kita bisa nyari duit sebanyak itu ya, Tar?
Bentar, bentar. Kok kita sih?
Maksud ente apa sih?
Ntar dulu. Sekarang gue tanya.
Yang ketabrak anak siapa?
Masuk rumah sakit?
Lu aja kali, jangan bawa-bawa gue.
Kita pan sohib, ke mana-mana kita nyari fulus bareng-bareng.
Lu kok jadi keberatan begini?
Eh, gue ingetin aja ya.
Azab Allah ini bisa jadi juga ke lu, Tar.
Kita pan ke mana-mana bareng.
Meres orang bareng.
Nyatut duit listrik juga bareng.
Nyatut duit sampah bareng.
Nyebarin fitnah juga bareng.
Maksudnya ini apa sih?
Gue ingetin ya.
Sekarang nih, siap-siap aja lo.
Kalau ntar lu susah.
Kalau ane sampai kena musibah.
Ane punya ide nih, Mal.
Kalau kita minjem ke tambang emas kita?
Apa dia ngasih?
Namanya juga ikhtiar.
Kan waktu itu dia ikut-ikutan doang.
Bener juga ya.
Apa kita minjem aja ke dia ya?
Otak gue udah buntu nih mikirin biaya nih.
Pusing mikirin biaya.
Jam segini tokonya udah tutup.
Tutup lagi.
Udah kita ke rumahnya aja deh.
Anak buahnya nih datang nih.
Kok dicuekin sih?
Ah, berisik amat sih.
Bangunin sahur ntar aja.
Masih siang nih.
Nih Tarmizi sama Mali.
Gangguin orang tidur aja lo.
Kita berdua ada perlu sama Pak Haji sama Bu Haji.
Pura nyari abang gua nggak ada di sini.
Kagak ada, Cing Marmut.
Kita dari toko.
Mana gue tahu.
Ya kali aja mereka pamit mau ke mana gitu perginya.
Terus gimana dong?
Ada perlu banget nih.
Di kampung lu ubek-ubek sampai tau ada dia tuh.
Cing, ini antara hidup dan mati.
Urusan-urusan lu emang ada untungnya gue ngurusin lu.
Kita bagaimana?
Ya udah, tunggu aja sini.
Apaan sih?
Mang Ojo.
Makanya biarin aja, kenapa kita bantuin.
Tahu lagian nih.
Terus kalian taruh di situ.